Presiden Joko Widodo meminta penegak hukum termasuk KPK sadar dan tidak cepat berpuas diri karena persepsi masyarakat belum baik.
Untuk regional Asia, Presiden menyebut indeks persepsi penanganan korupsi di Indonesia berada di peringkat ke-100.
Hal tersebut disampaikan Kepala Negara saat memberi arahan dalam acara peringatan Hari Anti Korupsi Sedunia di Gedung Juang Merah Putih KPK Jakarta Kamis pagi. Yang terhormat Presiden Republik Indonesia, Bapak Joko Widodo. Yang kami hormati.
Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Republik Indonesia. Presiden menyebut hasil survei nasional pada November lalu yang menunjukkan pemberantasan korupsi berada di posisi kedua 15,2%. Perlu kami informasikan bahwa acara hari ini terselenggara dengan telah
Merupakan hal yang mendesak diselesaikan.
Menurut Jokowi, korupsi merupakan pangkal permasalahan lain yang berdampak penciptaan lapangan kerja. Wassalamualaikum
Dari 180 negara yang disurvei dibanding negara di kawasan Asia, Indonesia menempati posisi ke-100.
Melalui Kedeputian Bidang Koordinasi dan Supervisi, KPK Presiden meminta posisi tersebut diperbaiki dengan menerapkan cara
Baru yang extraordinary dan metode pemberantasan korupsi yang terus disempurnakan.
Aparat penegak hukum, termasuk KPK, sekali lagi jangan cepat berpuas diri dulu.
Karena penilaian masyarakat terhadap upaya pemberantasan korupsi masih dinilai belum baik.
Sadar mengenai ini.
Dan dalam sebuah survei nasional di bulan November 2021 yang lalu,
Masyarakat menempatkan pemberantasan korupsi sebagai permasalahan kedua yang mendesak untuk diselesaikan.
Urutan pertama adalah penciptaan lapangan pekerjaan.
Ini yang diinginkan oleh masyarakat.
Mencapai 37,3%.
Urutan kedua adalah pemberantasan korupsi.
Mencapai 15,2%.
Dan urutan ketiga adalah harga kebutuhan pokok.
mencapai 10,6%.
Dan apabila tiga hal tersebut dilihat sebagai satu kesatuan,
Tindak pidana korupsi menjadi pangkal dari permasalahan yang lain.
Korupsi bisa mengganggu penciptaan lapangan kerja.
Korupsi juga bisa menaikkan harga kebutuhan pokok.
Survei tersebut juga menunjukkan bahwa masyarakat yang menilai baik dan yang menilai buruk upaya pemberantasan korupsi saat ini dalam proporsi yang seimbang.
Yang menilai sangat baik dan baik sebanyak 32,8%.
Yang menilai sedang 28,6%.
Serta yang menilai buruk dan sangat buruk sebanyak 34,3%.
Sementara itu, Komisi Pemberantasan Korupsi menyatakan sejak berdiri hingga saat ini telah menangani 1.291 kasus korupsi.
Menurut Ketua KPK Firli Bahuri, KPK berhasil mengumpulkan pengembalian uang negara dari penerimaan negara bukan pajak 2021 total 2,6 triliun rupiah. Republik Indonesia, para Menteri Kabinet Indonesia Maju, pimpinan dan Dewan Pengawas Komisi Pemberantasan Korupsi Republik.
KPK tidak pernah lelah untuk memberantas korupsi.
Hal ini terbukti selama berdirinya KPK, 1.291 tersangka yang ditahan oleh KPK. Terdiri dari 22 gubernur, 133 bupati.
Kota dan 281 anggota legislatif dan lebih dari 300 swasta atau pelaku usaha. Karena itu kita bangkitkan budaya anti korupsi. Yang berikutnya khusus tahun 2021, KPK di dalam kegiatan membantu pemerintah untuk meningkatkan pendapatan negara, KPK telah
Menyelamatkan pengembalian kerugian negara sebesar 2,6 triliun untuk tahun 2001. Di samping itu KPK juga menyelamatkan potensi kerugian negara 46,5.